Vena pada saat pemeriksaan.
Dia tidak mampu untuk meneruskan.
Karena kondisi trauma-trauma yang dialami.
Maka sekarang yang bersangkutan.
Dirawat di rumah sakit.
Mitra keluarga di sini ya.
Nah, saat ini nih.
Sebagai yang mengetahui kejadian pada hari itu.
Sekaligus saya juga.
Membawa kepada penyidik.
Di rumah sakit.
Untuk trauma yang dialami oleh Bu Venna.
Dan terima baik oleh penyidik.
Insya Allah bisa ditindaklanjuti dengan baik.
Dan ya mohon doanya juga lah.
Untuk semua yang terbaik untuk Bu Venna.
Dan keluarganya juga.
Tapi yang pasti saya sudah tunjukkan.
Trauma yang valid dialami oleh Bu Venna.
Akibat kejadian kemarin di Kediri.
Hari ini rencana penyidik melakukan.
Yang pertama yaitu melakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Baik saksi-saksi yang melihat.
Atau menyaksikan sesaat kejadian di salah satu hotel di Kota Kediri.
Maupun yang saat ini sedang berjalan, yaitu.
Adik korban atau adiknya saudari FM.
Sekarang sedang diperiksa.
Didampingi oleh orang tua daripada saudari FM.
Cuman sampai hari ini saksi berapa berarti yang diperiksa?
Yang diperiksa sampai saat ini sekitar 5 orang.
Dan informasi hari ini akan melakukan olah TKP.
Ya, selain saksi-saksi kami sampaikan juga.
Hari ini kita melakukan olah TKP di Kota Kediri. Ya.
Kemudian juga nanti rencananya juga memeriksa.
Beberapa bukti lainnya ya, di antaranya adalah CCTV yang ada di sana.
Itu akan kita periksa.
Dan kemungkinan akan disita oleh penyidik sebagai alat bukti nanti.